Kami ini prinsipal.
Kami ini prinsipal dalam persidangan.
Bisa sekaligus menjadi saksi.
Dan kebetulan yang bersidang.
Di PN Jakarta tersebut.
Adalah memang rekan-rekan.
Yang menangani proses verifikasi.
Apa sih definisi saksi? Orang yang menyaksikan.
Nah, kalau yang bersangkutan ikut bersidang?
Sudah pasti apa yang disampaikan.
Itu adalah sesuai dengan apa yang dilakukan.
Jadi perkataan bahwa KPU.
Itu nggak serius, itu adalah perkataan.
Informasikan kepada rekan-rekan media.
Memori banding ya melengkapi dengan.
Kebutuhan untuk pembuktian itu.
Dalam peraturan persidangan.
Banding itu kan diberikan kesempatan.